Kecelakaan yang dialami Vanessa Angel dan keluarga ini pun menuai simpati.
Sesama selebritas dan sejumlah warganet juga menyampaikan duka dan bela sungkawa untuk Vanessa Angel dan juga Bibi.
Vanessa Angel hari ini menjadi trending topic di Twitter.
Nikita Mirzani mengunggah foto Instastory.
Vanessa sebelum mengalami kecelakaan sambil mengungkapkan rasa tidak percaya atas kepergian Vanessa.
Ini dia yang diunggah.
Sementara itu, desainer dan presenter Ivan Gunawan juga ikut mengucapkan duka atas kepergian Vanessa Angel dan suaminya.
Ivan bahkan menulis, semua itu tidak bisa ditebak, kalian pergi begitu cepat.